Sepertinya itu adalah Yunda Rara Santang.
Terlihat dari gerak geriknya.
Dia pasti akan nekat mencari Kian Santang.
Aku mampu membuat rencana yang sangat matang.
Kau harus membalaskan.
Aku harus melakukannya.
Kamu baru boleh meninggalkan tempat ini.
Jika kamu benar-benar sudah sehat.
Kami ingin mencari Rai Kian Santang.
Untuk memastikan apakah benar.
Dia yang menculikmu dan juga hendak membunuhmu.
Kalian berdua tidak percaya dengan perkataanku.
Aku sudah tahu dengan rencana kalian.

Aku
Jika kalian menemukan Kian Santang.
Kalian tidak akan kembali ke istana ini.
Karena kalian takut.
Jika Kian Santang menerima hukumannya.
Kalian tidak perlu repot-repot.
Untuk mencari Kian Santang.
Akan kusuruh prajurit.
Kamu benar.
Kenapa kamu sangat membenci kami?
Padahal kami selalu membelamu, Rai.
Aku adalah raja.
Titahku adalah hukum.
Jika ku bilang tidak keluar dari istana.
Maka jangan keluar dari istana ini.
Ya Allah, aku tidak menyangka.
Nanda Prabu melarang putraku pergi.
Tapi hal ini membuatku yakin.
Kalau semua ini adalah fitnah.
Nanda Prabu adalah seorang raja.
Kita harus menuruti perintahnya.
Aku terus saja memikirkan.
Rai Kian Santang.
Kamu di mana, Rai?
Aku harus mencarimu, Rai.
Siapa yang udah nyiapin ini semua?
Itu semua memang sudah aku sediakan untukmu.
Agar kau segera sehat.
Dan melanjutkan misimu.
Siapa kau sebenarnya?
Aku ingin melihat wajahmu.
Supaya aku bisa mengenali.
Jika kau terus hidup.
Kelak kau akan mengenali diriku.
Berusahalah untuk tetap hidup.
Agar kau bisa mengenali.
Aku harus cepat menjalankan misiku.
Aku harus sembuh.
Bisa membalaskan dendamku.
Pada Surawisesa.

gue juga dirinya
Sudah ku.

dengan perhatian bahwa
Dengan begitu, aku mampu membuat rencana yang sangat matang.
Terima kasih, Ujang. Una.
Kalian sudah memberiku baju ini.
Mungkin kalau kalian tidak memberiku baju ini.
Mungkin semalam aku sudah kedinginan.
Sama-sama, Kak Asep.
Yang penting sekarang.
Aa bisa pulang dulu.
Nanti kita antar Kasep pulang ke rumahnya.
Apa kalian tidak apa-apa?
Menemaniku semalaman di sini.
Keluarga kalian tidak mencari kalian?
Kan kita mah udah gede.
Jadi gak dicariin orang tua.
Asep sendiri teh gimana?
Kok keluar-keluar gak dicari?
Kamu tahu gak?
Kita di sini semalaman gara-gara kamu.
Kalau ibu kita nyariin gimana?
Di mana sih?
Ini teh pasti gara-gara anak kamu.
Anak saya tidak nakal seperti anak kamu. Iya.
Kalau ngomong jangan sembarangan.
Ujang itu anak baik.
Di rumah itu kerjaannya cuma tidur dan makan.
Saya teh tidak takut.
Kamu masuk gini.
Ya.
Kalau kita pulang tuh nanti kita ditangkap sama keluarga sekampung.
Mau kamu ditangkap?
Kan kamu yang nyuri bajunya.
Satu kampung tuh juga tahu, Unang.
Kamu tuh sama saya tuh berteman.
Biar berteman kan.
Aku gak mau ibu aku khawatir.
Kok nanya aku sih?
Aku aja nggak tahu.
Kita tanya aja ke Asep.
Keluar dari hutan ini. Pilihannya.
Pulang dengan tangan kosong.
Kalian tidak bisa.

jangan lupa like subscribe dan share ya